Sebuah mobil Mitsubishi Pajero ini nyasar sampai terperosok masuk ke Pantai Timbis, Bali, Rabu pagi.
Kanit Lantas Polsek Kuta Selatan Ibtu Ida Bagus Suwardika kepada Detikcom mengungkapkan.
Pemilik mobil mengira tekstur pasir pantai Timbis keras seperti di Pantai Pandawa dan Kuta.
Sehingga aman untuk dilalui.
Nyatanya mobil malah terjebak.
Setelah 2 jam, mobil akhirnya berhasil dievakuasi dengan bantuan warga.
Dan sebuah eskavator. Mobil pun langsung dibawa pemiliknya ke bengkel.
Tim Liputan CNN Indonesia.